Sebuah video yang memperlihatkan Ketua DPRD Kabupaten Luwu Timur Aripin menolak berjabat tangan dengan salah satu warga yang berada di kantor DPRD Luwu Timur, Sulawesi Selatan beredar luas di media sosial sepanjang hari kemarin.
Banyak warganet yang menyayangkan sikap Ketua DPRD Kabupaten Luwu tersebut karena dinilai sombong.
Video inilah yang mendadak viral di media sosial yang mempertontonkan Ketua DPRD Luwu Timur yang tengah berjalan masuk ke dalam kantor DPRD berpapasan dengan seorang warga.
Kemudian warga tersebut mengangkat tangannya sambil memberikan isyarat ingin berjabat tangan dengan Arifin.
Namun Ketua DPD Golkar Luwu Timur ini justru tidak membalas ajakan untuk berjabat tangan warga itu dan melaluinya begitu.

Pin pun memberikan klarifikasi terkait video tersebut.
Melalui laman resmi DPRD Luwu Timur, Arifin menyebut sebelumnya telah bertemu dengan warga tersebut yang bernama Arif.
Arifin mengatakan pada saat itu ia sedang buru-buru masuk gedung.